Kita beralih ke informasi lain, aksi pencurian minimarket di Kabupaten Tasikmalaya.
Oleh komplotan wanita parubaya terekam kamera CCTV.
Di Bekasi, seorang pelajar di bawah umur menjadi korban perkosaan yang dilakukan oleh empat orang rekannya.
Bersama informasi lain berikut kilas kriminal selengkapnya.
Rekaman kamera CCTV ini mengabadikan aksi pencurian di sebuah minimarket.
Di kawasan Singaparna, Kabupaten Tasikmalaya.
Komplotan yang berjumlah 6 orang masuk ke dalam minimarket secara terpisah.
Mereka berpura-pura tidak saling kenal layaknya pembeli biasa.
Lima orang wanita berperan mengambil barang yang kemudian dimasukkan ke dalam tas.
Yang dibawa oleh seorang pelaku pria.
Aksi ini baru diketahui pengelola setelah komplotan kembali beraksi untuk kedua kalinya.
Di hadapan petugas, para pelaku mengaku sengaja datang dari Jakarta.
Untuk mencuri sejumlah minimarket di kawasan Priangan Timur.
Barang hasil curian dikumpulkan di tempat lain untuk dijual kembali.
Sejumlah barang dagangan seperti susu anak,
Parfum, sabun bayi, deodoran, serta belasan pelembab muka.
Diamankan sebagai barang bukti.
Aksi pencurian dengan modus penipuan di sebuah komplek di kawasan Parompong,
Kabupaten Bandung Barat juga terekam kamera CCTV.
Pelaku yang berpura-pura sebagai rekan korban yang baru saja berangkat kerja.
Menyampaikan kepada penghuni rumah untuk mengambil laptop dan handphone.
Milik korban yang tertinggal di dalam kamar.
Diduga para pelaku sebelumnya sudah menguntit korban.
Untuk kemudian mempelajari situasi rumah.
Akibat kejadian ini,
Korban mengalami kerugian sekitar 10 juta rupiah.
Karena dua buah laptop dan barang lainnya berhasil dibawa kabur pelaku.
Seorang pelajar di bawah umur menjadi korban perkosaan.
Yang dilakukan oleh empat orang rekannya.
Peristiwa pemerkosaan terjadi saat korban diajak main oleh empat rekan.
Yang berinisial AS, BM, DP, dan AP.
Korban kemudian dicekoki minuman keras hingga tak sadarkan diri.
Korban lalu diperkosa oleh keempat tersangka di sebuah semak-semak.
Yang tak jauh dari kontrakan tersangka BM di Kampung Poncol Bulak,
Jakasetia, Kota Bekasi.
Ketiga tersangka berhasil ditangkap petugas di daerah Bintara, Bekasi Barat.
Sementara satu orang tersangka berinisial AP masih dalam pengejaran.
Dari hasil pemeriksaan,
Para pelaku nekat memperkosa korban akibat pengaruh minuman keras.
Tersangka dijerat dengan pasal 81 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2014.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
RK, seorang mahasiswi asal Yogyakarta.
Diamankan Satuan Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Polres Metro Bekasi Kota.
Iya, melahirkan di Jogja, kemudian dia diinvestigasi. Lantaran diduga melantarkan bayinya dengan dalih menitipkan sang anak kepada temannya SS.
Dari hasil pemeriksaan petugas,
RK mengaku terpaksa menitipkan anaknya karena malu lantaran sang anak.
Merupakan hasil hubungan terlarang selama menempuh pendidikan di Yogyakarta.
Hingga saat ini pihak kepolisian Unit Perlindungan Perempuan dan Anak.
Masih melakukan penyelidikan terhadap sang ibu dan temannya SS.
Yang berprofesi sebagai bidan.
Tim Liputan, Transmedia.